Ini ada majalah Time yang merilis daftar 10 gadget terbaik tahun 2000.
Produsen game asal Jepang Nintendo sukses menempatkan gawainya pada posisi puncak di daftar ini.
Gawai andalan Apple dan Samsung harus rela berada di posisi yang bawah.
Sementara gawai milik Google tidak satu pun yang berhasil masuk dalam daftar gawai terbaik pada tahun ini.
Berikut daftar lengkapnya.
Majalah Time baru saja merilis 10 gawai terbaik sepanjang tahun 2017.
Yang cukup mengejutkan, posisi pertama diduduki oleh konsol game, yakni Switch buatan Nintendo.
Sejak kehadirannya di awal 2017, penjualan konsol hybrid Nintendo itu di pasar Amerika Serikat telah mengalahkan penjualan konsol Sony sejak 2013.
Meski banyak mendapat review yang positif dan menyedot perhatian penggila teknologi di seluruh dunia,
Gawai canggih terbaru Apple, iPhone X, harus rela berada di posisi kedua.
Menyusul iPhone X, di posisi ketiga ada laptop keluaran Microsoft, Surface.
Surface menjadi satu-satunya produk laptop yang masuk daftar gawai terbaik.

you.
Posisi keempat ditempati oleh pesawat tanpa awak.
Apalagi kalau bukan gawai milik penguasa pasar drone dunia DJI dengan produk Sparknya.
Sedangkan gawai smartphone andalan Samsung yakni Galaxy S8 hanya sanggup menghiasi posisi nomor.

Posisi keenam juga ditempati oleh gawai milik Nintendo lainnya.
Yakni produk konsol nostalgia Super Nintendo Entertainment Classic yang diluncurkan kembali.
Di posisi ketujuh, speaker pintar Amazon Echo mengungguli speaker pintar lainnya yang tak masuk dalam daftar gawai terbaik tahun ini.
Konsol game lagi-lagi masuk daftar gawai terbaik 2017 adalah konsol terbaru besutan Microsoft Xbox One X yang menduduki posisi ke-8.
Kategori wearable device diwakili oleh gawai jam tangan pintar milik Apple, yakni Apple Watch generasi ketiga.
Yang bertengger di posisi ke-9.
Dan posisi terakhir menjadi milik gawai keluaran Sony, yakni produk kamera Sony Alpha A7R 35.
Sementara Google gagal memasukkan satu pun gawainya dalam daftar gawai terbaik 2017 versi Time.